Antisipasi dilakukan para peternak sapi untuk tetap menjaga kesehatan hewan ternak mereka.
Terlebih jelang Idul Adha, permintaan terhadap sapi semakin meningkat.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengklaim belum ada kasus penyakit mulut dan kuku pada sapi di Jakarta.
Meski demikian, peternak sapi mengaku khawatir akan nasib ternak mereka jelang Idul Adha.
Ya agak khawatir juga, tapi kan kita jaga kesehatan juga.
Penting kondisi kandang lah, kandang yang nomor satu harus bersihin tiap pagi.
Pagi, sore pokoknya tiap mandiin terus.
Upaya mencegah PMK tak hanya datang dari peternak.
Suku dinas setempat turut membantu dengan pemeriksaan rutin.
Salah satunya pemberlakuan karantina 14 hari bagi sapi yang didatangkan dari luar Jakarta.
Kalau dari dinas, rutinitas dari mereka sih ada bantuan.
Berupa vaksin. Vaksinnya itu ada vaksin SE, ada vaksin antrak, ada vaksin brucella.
Itu selama setahun itu hitungannya 4 bulan sekali mereka akan hadir.
Selain itu juga ada bantuan dari si komandan namanya.
Itu sapi kerbau indukan yang untuk bantu untuk ini IB, inseminasi buatan.
Fatur bersyukur kondisi di Jakarta relatif masih terkendali.
Sehingga ia mengaku pemesanan sapi kurban miliknya telah dilakukan jauh-jauh hari.
Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan, dan Pertanian KPKP DKI Jakarta mengatakan,
Pedagang hewan kurban musiman menjamur jelang Idul Adha.
Pemeriksaan hewan kurban semakin gencar dilakukan lantaran harus memenuhi sejumlah syarat.
Kalau ada yang tidak sesuai dengan syariat Islam, biasanya kita kasih tanda.
Misalnya dipilok, kemudian disisihkan, tidak boleh dijual.
Bukannya tidak boleh dijual, boleh dijual tetapi tidak boleh untuk hewan kurban.
Karena kan hewan kurban kan syaratnya tertentu.
Umurnya harus sudah mencukupi, udah pupak giginya.
Nah, kalau yang sakit gejala klinisnya PMK gitu, itu pasti butuh penanganan khusus.
Suharini menambahkan adanya kewajiban surat keterangan kesehatan hewan atau SKKH.
Dari daerah asal pengiriman hewan ternak.
Diharapkan dapat membuat aktivitas jual beli hewan kurban tetap bergeliat meski dihantui PMK.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.